Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun.
Menegaskan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih.
Sudah bukan lagi berstatus kader PDI Perjuangan.
Keduanya jelas berada di pihak berseberangan.
Jokowi disebut sudah bukan kader PDIP.
Saat PDIP jelas mengusung pasangan Ganjar Mahfud.
Tidak lagi menjadi kader PDI Perjuangan.
Sejak memutuskan untuk mendampingi Prabowo Subianto.